Enggak, Kang Murad tadi lagi nyari Taslim ke rumah Mawar.
Kalau urusan di pasar udah beres, bisa ke kantor.
Sama Kang Murad.
Iya, nanti saya kontak dia.
Mamang kamu mau ke sini.
Dia tahu dari mana saya di sini?
Dia tadi nelpon saya.
Terus kamu kasih tahu saya suka ke sini.
Saya takut sama mamang kamu.
Kenal sama Ajun, kerjanya di pasar.
Rumahnya di mana?
Lurus aja terus, tikungan kedua belok.
Dari situ ke mana?
Rumahnya di jalan itu.
Gak apa-apa, nanti saya tanya-tanya ke yang lain.
Kamu yang mukulin orang baru di pasar?
Saya nggak pernah mukulin orang.
Kalau dipukulin sering.
Termasuk sama Aa.
Temen kamu di pasar.
Namanya Mawardi sama Taslim.
Yang berani mukulin orang, kira-kira siapa?
Ini maksudnya apa?
Nanyain kayak gitu ke saya?
Terima kasih. Permisi.
gak mudah buat pula
gak ada w extension
Kamu mau apa?
Bapak nggak usah ikut campur.
Mawardi itu keponakan dari almarhum sobat saya.
Dia juga sobat dari keponakan saya.
Sudah saya anggap keponakan saya juga.
Kalau menyangkut sama keselamatan dia.
Itu berarti urusan saya juga.
Telepon Budi nggak diangkat juga.
Nelpon Budi nggak diangkat juga.
Kalian gak sama-sama?
Ada tiga orang yang kita cari.
Ajun, Mawardi, sama Taslim.
Orang-orang lama di pasar.
Saya nyari Ajun yang dulu pernah saya hajar.
Apit nyari Mawardi.
Budi nyari Taslim.
akan kita kasihieran pak
akan t satu ratus dua puluh menemukan
Siapa yang nyuruh kalian jalan sendiri-sendiri?
Maaf, nggak ada.
Ide sendiri.
Selama kerjaannya dari saya, komandonya juga hanya dari saya.
Kerjakan sesuai order.
Coba hubungi Apit dan Budi lagi.
Atau cari mereka.
Setelah itu menghadap saya.
Lagi di mana?
Lagi di belakang pasar.
Sama Kang Murad?
Kang Murad tadi lagi nyari Taslim.
Ke rumah Mawar.
Kalau urusan di pasar udah beres, bisa ke kantor.
Sama Kang Murad.
Nanti saya kontak dia.
Tadi Taslim ke sini.
Sekarang dia ke mana?
Udah dibilangin saya nyari dia.
Selain saya, ada orang lain yang nyari Taslim.
ini gimana aduh
Ada apa, Pak?
Bawa ke rumah sakit atau panggil dokter.
Punten. Mangga, mangga.
Terima kasih, A.
Kalau nggak aman, langsung kontak saya.
Gak usah lewat Didu lagi.
Dia itu tugasnya cuma nyari orang buat kerja.
Sekarang tugasnya udah selesai.
Kamu udah tahu nomor HP saya?
Teh masih ada.
Sebetulnya yang disuruh Cemumun kan.
Tapi yang suka tugas luar kamu.
Masih di jalan.
Kalau nggak aman, langsung kontak saya.